Kita saat ini sudah tersambung dengan Kabid Humas Polda Jawa Tengah, Kombes Satake Bayu.
Selamat siang, Pak Bayu.
Ya, boleh dikonfirmasi terkait dengan kecelakaan tunggal di Tol Batang ini, kronologinya seperti apa, Pak?
Ya, jadi kejadiannya pada hari ini, hari Kamis ya, pukul 06.35, 6.30 pagi tadi.
Di jalan tol kilometer 370A, yaitu di wilayah Batang.
Terjadi laka tunggal bis PO Rosalia Indah dengan nomor polisi AD 7019 OA.
Akibat dari laka tunggal ini mengalami ada 7 korban meninggal dunia dan 15 luka-luka.
Dan selamat ada 12. Dalam penumpangnya sebanyak
Semuanya dalam bis itu ada 34, satu supir dan satu kondektur.
Penyampaian dari supir setelah dilakukan pemeriksaan dia mengalami mengantuk ya.
Pengemudi mengantuk sehingga bis Rosalinda keluar dari jalan dan masuk ke parit sepanjang 200 meter.
Oke, baik. Dan hingga saat ini seluruh korban tewas dan selamat sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Islam Weleri
Bagaimana dengan luka yang dialami oleh korban yang selamat ini? Mayoritas mengalami luka seperti apa, Pak?
Sementara mereka ada di Rumah Sakit Weleri untuk dilakukan pengobatan ya mungkin.
Karena hanya luka ringan, tapi pada satu sisi yang selamat juga sedang dikumpulkan dan didata nama-namanya untuk ditindaklanjuti lebih lanjut nanti.
Oke, baik. Dari visual yang kami terima dari tim liputan Kompas TV di lapangan saat ini, badan bus PO Rosalia Indah ini masih berada di parit ya Pak.
Apakah sedang ada upaya untuk pemindahan dan olah TKP?
Ya, jadi kendaraan masih memang base-nya masih di TKP dan nanti sedang dikoordinasikan dengan pihak petugas-petugas di sana bagaimana untuk mengevakuasinya.
Ini terkait dengan arus lalu lintas ya Pak, kita tahu hari ini di Lebaran kedua.
Apakah kecelakaan tunggal ini juga mengganggu arus lalu lintas sehingga harus diberlakukan rekayasa atau seperti apa, Pak?
Ya, tadi waktu awal memang, tapi setelah ini kan karena kendaraan ada di luar jalan, jadi sementara tidak ada masalah.
Dan arus sudah jalan seperti biasa.
Baik, arus lalu lintas sudah kembali normal.
Badan bus berada di luar jalan tol sehingga ini membuat sebenarnya arus lalu lintas bisa kembali normal.
Pak, ada 7 orang tewas akibat kecelakaan tunggal ini. Apakah ketujuh korban ini sudah teridentifikasi?
Untuk korban yang meninggal dunia sekarang masih dalam pendataan dan pencatatan dan masih didata ya Mbak ya.
Nama-namanya, walaupun kita tahu kita juga nanti menunggu pihak keluarga.
Korban yang datang sehingga kita bisa mendata lebih lengkap dan mendetail.
Ya, bagaimana dengan pihak keluarga ingin mendata atau melaporkan keluarganya yang menjadi korban?
Adakah posko atau nomor hotline, Pak, yang bisa dihubungi?
Ya, untuk pihak keluarga korban yang akan menghubungi atau langsung saja ke rumah sakit Weleri yang ada di.
Dan di sana ada petugas yang bisa menyampaikan nanti untuk bisa diperlihatkan apakah keluarganya atau bukan.
Jadi bisa langsung ke rumah sakit yang ada di Weleri.
Baik, adakah dokumen yang perlu dibawa, Pak, untuk mencocokkan dengan korban yang meninggal dunia?
Ya, setidaknya bahwa data keluarga itu sudah lebih bagus.
Saat ini bagaimana kondisi dari 15 orang yang
Kalau itu sudah dalam perawatan tadi.
Dan juga dilakukan pendataan juga.
Baik yang selamat dan juga yang luka ringan dilakukan pendataan, Pak.
Baik yang luka ringan maupun juga yang selamat.
Pak, dari Bapak menyampaikan bahwa berdasarkan keterangan supir.
Ia mengalami mengantuk begitu ya dalam.
Bagaimana kondisi sopir dan juga kondektur dari bus PO Rosalia Indah ini?
Ya, untuk supir kan tadi dilakukan pemeriksaan.
Tapi pada saat ini masih dilakukan penyelidikan ya, apakah.
Benar yang penyampaian dari pihak supirnya.
Tapi pada saat ini masih dilakukan pendalaman juga terhadap supirnya, Pak.
Berarti ini murni karena
Diduga karena kelalaian supir ya Pak.
Bukan dari faktor jalan yang bergelombang atau ada sesuatu hal?
Jadi penyebabnya tadi penyampaian supirnya dari pemeriksaan menyampaikan seperti itu.
Tapi kita masih lakukan penyelidikan lebih lanjut, Pak.
Apakah juga hari ini akan dilakukan olah TKP, Pak?
Ada nanti dari tim ya akan melakukan olah TKP.
Terkait tentang kecelakaan tersebut.
Informasinya Kakor Lantas Irjen Aan Suhanan akan memberikan keterangan terkait kecelakaan tunggal ini.
Kami konfirmasi pukul berapa, Pak?
Penyampaian nanti setelah ini akan ada penyampaian dari Kakor Lantas.
Nanti akan mungkin 1 jam lebih lanjut.
Ini keterangannya disampaikan di mana?
Nanti disampaikan di Rumah Sakit Weleri.
Hingga saat ini arus lalu lintas di tempat kejadian perkara sudah kembali normal.
Dan dalam proses evakuasi badan bus yang berada di parit.
Namun untuk seluruh korban yang tewas maupun luka dan selamat.
Ini sudah dievakuasi ke Rumah Sakit Weleri.
Dan bagi Anda, saudara, bisa datang untuk bisa mengonfirmasi dari pihak keluarga.
Kombes Satake Bayu atas waktunya di Breaking News Kompas TV.
Breaking News Kompas TV akan kembali.